Pemirsa, dengan adanya varian baru, penularan COVID-19 menjadi lebih cepat terjadi.
COVID-19 menyasar semua usia termasuk anak-anak.
Protokol kesehatan dan vaksinasi membuat penularan bisa lebih dikendalikan.
Namun itu saja tidak cukup.
Kita mesti tetap meningkatkan kewaspadaan, terutama demi kesehatan buah hati kita.
Di Dokter Menjawab kali ini, kita akan ulas lebih dalam pencegahan varian baru COVID-19 terutama terhadap anak-anak.
Bersama saya Lucia Saharwi dan narasumber kita, dokter spesialis anak, Dr. Felicia Triwardani Tobing.
Baik, Mbak Iya. Baik ya dok ya. Iya.
Kita agak khawatir ya dok dengan varian yang baru ini yang menurut informasi lebih menular kepada anak-anak.
Betul begitu ya?
Betul. Jadi varian baru ini, varian Delta dibandingkan pendahulu-pendahulunya itu menimbulkan
Kesakitan lebih banyak sebesar 2,5 kali kepada anak-anak.
Kalau yang dulu kita sering melihat bahwa orang tua kena, pengasuh kena, tapi anaknya aman-aman aja.
Kalau sekarang biasanya satu keluarga atau bahkan bisa anaknya aja yang kena, orang tuanya enggak.
Karena si sifat alamiah dari si varian Delta ini memang lebih banyak menyerang anak-anak sebesar 2,5 kali.
Dan juga lebih banyak menyebabkan gejala penyakit yang lebih berat gitu.
Jadi sebenarnya yang melatar belakangi peningkatan kasus ini apa, dok?
Jadi varian sebelumnya itu yang varian Alpha atau yang originally dari Wuhan itu dia ke anak-anak masih lebih jarang.
Tapi kalau varian Delta ini memang lebih tinggi sifat menyerangnya terhadap anak-anak.
Oke, berarti protokol kesehatan yang diterapkan kepada anak-anak ini harus lebih ketat lagi begitu ya, Dok?
Karena apalagi si varian Delta ini kita tahu sendiri penyebarannya lebih cepat kan.
Airborne. Dulu kita harus bercakap-cakap 15 menit baru bisa kena.
Sekarang 1, 2, 3 menit aja sudah bisa kena. Gitu.
Tentu protokol kesehatannya harus makin kencang ya.
Nah, jadi bagaimana dok menerapkan protokol kesehatan pada anak-anak?
Karena kita tahu kan mereka lebih apa ya, tidak gampang begitu ya.
Lebih susah untuk menerapkan memakai masker secara terus menerus begitu.
Nah, ini bagaimana, dok?
Protokol kesehatan yang paling baik adalah mereka melihat kita dulu.
Jadi kita sendiri harus menerapkan protokol kesehatan yang benar-benar mumpuni.
Baru kita jelaskan, kamu tahu nggak kenapa ayah atau ibu melakukan ini?
Karena ada virus, karena begini, begini.
Karena virus ini bisa menyerang.
Dan kita ajarkan mereka pentingnya memakai masker, pentingnya mencuci tangan.
Bahkan kalau dulu kita bisa masuk rumah melenggang.
Habis kerja sekarang nggak bisa.
Mungkin kita sebagai orang tua kalau tidak yakin dengan status kita.
Kita bisa juga di rumah tetap menggunakan masker gitu.
Untuk mencegah penularan lebih lanjut kepada anak-anak kita.
Nah, itu kalau kita bicara soal protokol kesehatan.
Belum lagi efeknya kepada anak-anak mungkin terkait dengan perkembangan mereka begitu ya.
Mereka tidak hanya beradaptasi dengan gaya hidup baru.
Tapi juga harus dengan semua yang berbeda begitu.
Tidak lagi bisa bertemu teman-teman.
Nah, ini gimana ya, Dok?
Nah, ini yang berat ya.
New normal ini berat memang buat anak-anak ya.
Karena kalau kita bicara new normal ini mempengaruhi pertumbuhan dan perkembangan.
Pertumbuhan dari segi fisik.
Misalnya dari fisik mereka nggak bisa main lagi, nggak bisa berinteraksi sosial.
Otomatis berpengaruh ke mentalnya.
Jadi kita harus benar-benar melakukan segala sesuatu yang kita bisa nih.
Untuk menjaga kesehatan fisik dan mental anak kita.
Apa yang tidak bisa didapatkan sebelumnya, misal apa yang dia dapatkan sebelumnya.
Kita usahakan supaya di rumah bisa dia dapatkan juga.
Kan sekarang ini anak-anak mungkin jadi terbatas.
Tidak bisa lagi keluar rumah begitu ya.
Tidak lagi bisa melakukan kegiatan di outdoor.
Padahal sebenarnya ini mereka perlukan begitu ya dalam.
Untuk tumbuh kembang secara fisik begitu ya, dok?
Nah, ini bagaimana cara mensiasatinya, dok?
Paling kalau pergi juga keliling-keliling naik mobil nggak turun juga kan nggak bisa.
Jadi kita mensiasatinya dengan seperti yang saya bilang tadi.
Memberikan apa yang mereka dapatkan di luar ya.
Kalau dari segi fisik misalnya vitamin D.
Mereka kan biasanya main sama teman-teman, berolahraga di sekolah.
Berupacara di sekolah itu dapat vitamin D dari sinar matahari.
Kecuali kalau kita jemur sendiri anak kita.
Mungkin kita bisa kasih suplementasi vitamin D.
Nah, dari segi mental ini yang susah.
PR buat orang tua, gimana caranya mereka bisa tetap happy.
Tetap seneng walaupun nggak ketemu teman-teman di luarnya.
Tetangga-tetangga, peer group mereka lah yang seusia gitu.
Bagaimana kita bisa menyiasatinya dengan melakukan hal-hal.
Yang membuat mereka ikut proaktif bersama-sama di rumah.
Oke, kalau dokter lihat sejak pandemi ini apa sih perubahan terbesar?
Yang terlihat pada anak-anak sekarang, dok?
Perubahan yang terbesar satu, mereka harus lebih ketat menjaga kesehatan pastikan.
Selain dengan.
Yang saya bilang menjauhi kerumunan, prokes 5M dan segalanya itu.
Mereka harus makanan makanan yang bergizi, menjaga diri sendiri.
Nah, yang terakhir yaitu prokesnya itu yang paling besar.
Mereka harus diajarkan bagaimana cara memakai masker yang benar.
Cuci tangan yang benar, tidak menyentuh tangan dan mulut.
Jadi banyak hal-hal baru yang buat mereka yang mungkin terlalu banyak.
Kadang-kadang too much, kita harus kasih pelan-pelan ya.
Apakah kemudian terlihat juga lebih gampang marah atau lebih gampang apa ya, perubahan moodnya begitu?
Oh, tentu, tentu.
Mood swing itu sangat sangat tinggi gangguannya, terutama pada usia preteens dan teenager ya.
Itu kesehatan mental menjadi salah satu sorotan dari Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Karena sudah banyak mulai yang terganggu kesehatan mental.
Mungkin kalau kita keluarga yang lebih beruntung memiliki rumah yang mumpuni.
Cukup lah untuk anak-anak.
Ya oke, tapi kan ada beberapa keluarga yang mungkin hanya satu petak rumahnya.
Satu pintu dan tidak bisa keluar rumah sama sekali kan itu menjadi suatu beban tersendiri.
Oke, untuk saat ini untuk anak-anak di atas 12 tahun kan sudah bisa vaksin ya.
Ini bagaimana menurut dokter?
Harus divaksinasi. Jadi sebaiknya di atas 12 tahun kita vaksinasi mengikuti program pemerintah.
Karena ini bisa melindungi mereka dari varian Delta.
Walaupun Sinovac tetap bisa melindungi loh dari varian Delta, apalagi jika sudah dilakukan dua kali.
Mungkin banyak yang masih takut dengan efek jangka panjangnya, ini bagaimana, dok?
Efek jangka panjangnya kalau vaksinasi sebenarnya kalau Sinovac itu kita udah hampir mirip dengan campak.
Jadi virus yang dimatikan, dilemahkan itu kita sebenarnya udah sering main di situ.
Jadi dari mereka masih bayi juga sudah mengenal dan biasanya sih efek jangka panjangnya hampir nggak
oke jadi memang
Oke, jadi memang sebaiknya disarankan untuk vaksin saja begitu ya yang di atas 12.
Baik dok, kita masih akan berbincang lebih lanjut lagi nanti.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, kita masih akan berbincang tentang pencegahan penularan COVID-19 di Dokter Menjawab.
Tetaplah bersama kami.
Ya, kembali lagi di Dokter Menjawab, saya masih ditemani oleh dokter spesialis anak, Dr. Felicia Triwardani Tobing.
Dok, tadi kita sudah bicara tentang protokol kesehatan yang harus diterapkan pada anak-anak.
Nah, kalau untuk di rumah sendiri nih, bagaimana dok mencegah supaya virus ini tidak masuk ke dalam atau tidak ada di rumah begitu?
Oke, jadi yang pertama paling ideal adalah satu keluarga yang ada di rumah baik ART dan lain-lain nggak boleh keluar rumah sama sekali.
Mungkin kan, walaupun.
Kadang-kadang work from home, tetap aja kita harus ke pasar, harus berbelanja, harus melakukan kebutuhan, membeli kebutuhan-kebutuhan ya.
Nah, jadi yang berarti kita harus tetap lakukan prokes itu di rumah. Yang pertama begitu pulang ya mandi lah seperti biasa.
Kemudian mencuci tangan, dan mungkin kalau ya seperti saya bilang tadi nggak apa namanya, tidak yakin dengan status kita, kita memakai masker di rumah.
Dan jangan lupa semua yang sudah bisa divaksin harus divaksin supaya nggak bawa virus masuk.
Ke anak-anak yang belum bisa divaksin 12 tahun ke bawah gitu.
Apakah pemakaian penyemprotan disinfektan itu efektif nggak, dok?
Nah, kalau penyemprotan disinfektan itu sebenarnya agak tricky ya.
Jadi disinfektan itu sendiri, jadi kita ada penularan COVID itu ada tiga.
Satu droplet dari cairan tubuh, airborne sama fomite.
Fomite dari pegang-pegang, terus kita pegang wajah kita.
Pegang-pegang barang-barang terkontaminasi.
Disinfektan itu sendiri cuma untuk yang fomite itu.
Jadi dia untuk permukaan, untuk barang-barang yang pernah tersentuh atau terkena orang-orang yang COVID, itu cukup dibersihkan dengan disinfektan itu.
Tapi yang di udara enggak.
Yang di udara nggak?
Pengaruh pakai disinfektan itu, bahkan malah menimbulkan polusi udara.
Jadi nggak boleh sering-sering.
Makanya kita lihat juga dulu kan ada sterilizer chamber ya, kalau masuk mall disemprot-semprot kan.
Ternyata karsinogenik, jadi nggak dipakai lagi.
Jadi penyemprotan disinfektan boleh kalau misalnya habis isoman, habis itu disemprot semua.
Tapi nggak usah sering-sering dan itu pun juga efektif cuma saat itu aja.
Ya habis disemprot ya bersih.
Tapi besok atau beberapa jam kemudian udah nggak efektif lagi.
Kalau penyemprotan seperti hand sanitizer ke tangan itu juga mungkin tidak bagus kalau terlalu sering ya, Dok? Iya, tidak.
Tapi kalau tangan kan apa namanya masih yang kita takut adalah kalau disinfektan kan masif ya.
Jadi masuk ke paru-parunya itu yang kita takut.
Kalau tangan kan masih.
bisa mengganggu pernafasan ya
Iya, Mas, bisa mengganggu pernafasan sendiri.
Nah, yang menarik nih dok, Menteri Dalam Negeri sempat menyarankan untuk menggunakan pembersih udara yang memakai HEPA filter begitu.
Nah, ini menurut dokter bagaimana saran ini, dok?
Sebenarnya HEPA filter itu sudah sering ya.
Kalau kami di rumah sakit juga harus ada HEPA filter itu.
High Efficiency Particulate Air itu adalah suatu sistem di mana si
Udara yang kotor dengan dekontaminasi, dengan.
Jadi udara di dalam ruangan itu indoor itu juga ada air pollutant-nya.
Bisa biological, biological itu misalnya virus, bakteri, dan lain-lain.
Bisa juga chemical. Chemical itu misalnya formaldehid, asbestos dan lain-lain.
Jadi kalau fungsinya si HEPA filter itu nanti dia ambil itu semua udara yang kotor, dia saring, dikeluarin lagi udara bersihnya.
Jadi memang.
Sebenarnya bisa membantu untuk.
Mengurangi indoor air pollution ya sih.
Jadi ini lebih baik.
Dibandingkan penggunaan disinfektan.
Begitu ya, Dok, ya? Oh iya.
Tujuannya dulu nih, seperti yang saya bilang.
Kalau disinfektan tujuannya hanya untuk permukaan.
Tapi kalau untuk udara ya harus.
HEPA filter itu dan jangan lupa harus 24.

Kalau cuma sekali dinyalain terus dimatiin.
Sekali banget ini memang harus 24 jam.
Jadi sebaiknya ini.
Di setiap rumah juga.
Sebaiknya menggunakan HEPA filter begitu ya?
Jadi kita lihat, tetap kita.
Lihat situasi dan kondisinya. Kalau ada
Rumah yang misalnya sudah green friendly.
Yang semuanya terbuka, ventilasinya.
Cukup, mungkin nggak perlu.
Atau jauh, tapi dia juga harus jauh.
Dari apa namanya jalan raya.
Jauh dari yang bisa membuat polusi.
Tapi kalau misalnya rumah.
Atau office yang paling sering tanpa.
Ventilasi itu sangat perlu atau sekolah gitu.
Jadi ruang-ruang tertutup.
Ini sangat disarankan untuk.
Menggunakan pembersih udara.
Begitu dok ya. Jadi ruang tertutup apa saja nih?
Yang sebaiknya menggunakan ini?
Yang karena kita juga targetnya.
Kan lebih ke anak-anak loh.
Paru mereka belum matang.
Yang kedua, mereka tuh bernafas.
Lebih sering daripada kita. Jadi frekuensinya.
Itu lebih sering. Yang ketiga.
Dengan exercise, dengan kegiatan mereka.
Mereka jadi rapidly gitu, jadi lebih cepat.
Polusi yang atau virus.
Atau bakteri juga yang terhirup lebih.
Banyak. Makanya di mana ada.
Anak-anak seperti sekolah, rumah.
Tempat les, tempat ngaji itu.
Sebaiknya kita lakukan.
Menggunakan pembersih udara begitu ya.
Nah, kalau di rumah berarti lokasi yang tepat itu di mana? Di
Di kamar tidur kah?
Atau di ruang keluarga?
Nah, kalau bisa yang semua.
Yang kira-kira ventilasinya kurang.
Tapi kalau memang kita harus pilih.
Tergantung dengan budget atau yang lain-lain.
Di mana anak itu paling sering.
Misalnya di kamar atau di ruang belajar gitu.
Di situlah kita.
Tempatkan air purifiernya dan.
Kalau bisa ya jangan dipindah-pindah.
Karena walaupun anaknya tidak berada di situ.
Si air purifier tetap bekerja untuk.
Membersihkan ruangan tersebut gitu.
Ini kan jadi sistemnya.
Dia menyedot udara kotor kemudian.
Dibersihkan, disaring begitu ya.
Dan mengeluarkan udara yang bersih begitu.
Nah, ini apakah berarti air purifier ini sendiri
Perlu diservis seperti AC.
Yang namanya ada filter.
Pasti HEPA filternya itu harus di apa namanya harus.
Dan harus dilakukan.
Melihat sekarang ini.
Seperti dokter mengalami di rumah sakit.
Seberapa efektif sih, Dok, memang?
Penggunaan air purifier ini?
Alami sendiri kan kita tidak bisa.
Ukur ya, tetapi sudah ada lembaga yang
Mengukurnya lembaga independen.
Bahkan bisa COVID-19 bisa dikurangi.
Karena itulah di setiap isu.
Tempat isolasi juga.
Di rumah sakit diberikan itu.
Dan kita pun juga kalau punya keluarga nanti yang
Sedang isoman sebaiknya di kamar dia.
Juga kita berikan air purifier ini.
Yang dengan HEPA filter ya.
Oke, baik, kita masih akan membahas ini lebih lanjut.
Dokter, tapi kita harus jeda dulu.
Pemirsa, kami masih akan
Mengulas pencegahan penularan COVID-19 di Dokter.
Menjawab, tetaplah bersama kami.
Anda masih di Dokter Menjawab dan kita masih bersama.
Narasumber kita, dokter spesialis anak.
Kalau tadi di rumah atau di ruangan-ruangan.
Tertutup disarankan memang menggunakan.
Pembersih udara begitu ya.
Ini kalau kita kembali lagi ke masalah anak-anak.
Misalnya nanti sudah kembali bersekolah.
Tentunya di sekolah juga sebaiknya kan disarankan.
Menggunakan pembersih udara.
Nah, sepanjang perjalanan mungkin di.
Bus atau di.
Mobil begitu, apakah juga sebaiknya
Menggunakan pembersih udara bila ada begitu.
Ya, jadi kalau misalnya.
Kendaraan tertutup baik umum maupun
Pribadi ya tetap sebaiknya menggunakan.
Pembersih udara atau air purifier itu.
Beruntung kita sekarang kayaknya.
Sudah ada air purifier yang compact ya.
Apalagi kalau anak kita dengan.
Supir, saya sering juga loh.
Mendapatkan penularan dari.
ART yang mengantar anak sekolah.
Walaupun sudah pakai masker, tapi yang namanya
Semua kendaraan ditutup, pakai AC.
Mungkin macet juga jaraknya.
Agak jauh, jadi udara berkumpul.
Di situ-situ aja. Jadi sekali ada si virus.
Atau polutan yang lain.
Berkumpul di situ. Jadi bisa tetap.
Bisa membawa efek buruk buat anak. Oke, ya kalau.
Dari yang saya baca ini ada ya jenis pembersih udara.
Dalam mobil seperti yang
Dari Blue Air begitu ya. Jadi dipasangkan.
Tinggal dipasangkan ke.
Power supply mobil begitu. Nah, ini jadi.
Berarti cukup efektif ya, dok ya?
Nah, kalau kemudian.
Dari hasil uji.
Ini ternyata memang mampu.
Mengurangi resiko penularan begitu.
Ya, betul. Nah, ini termasuk.
Juga termasuk begitu ya, dok ya?
Jadi sekarang HEPA filter yang ada selalu.
Bahwa mereka bisa menyaring.
Ini sebenarnya
enam puluh empat sampai sekitar
0,14, lebih kecil.
Tetapi menurut penelitian lembaga independen.
Memfiltrasi atau menangkap.
Virus yang sampai berukuran 0,1 mikron gitu.
Jadi dia cukup efektif.
Dan itu bukan dibuat.
Oleh si produsen itu sendiri.
Tapi suatu lembaga yang tidak mendapatkan.
Profit dari Independen begitu ya.
Jadi hasilnya harusnya memang bisa dipercaya begitu.
Nah, ini mempertimbangkan.
Kesehatan pernafasan anak.
Sebenarnya seperti apa sih penggunaan
Disinfektan maupun pembersih udara yang.
Disarankan, Dok? Oke, sebenarnya kalau disinfektan.
Kita nggak sarankan untuk sering-sering.
Karena disinfektan itu sendiri.
Sifatnya adalah air polutan.
Jadi kalau air purifier sebenarnya.
Dari dulu udah sering disarankan.
Belum ada SARS-CoV-2 ya.
Sebenarnya selain COVID ini.
Juga banyak yang lain.
Ada virus yang banyak.
Sebenarnya berada di.
Lingkungan, berada di sekitar maupun.
Polutan-polutan yang chemical. Jadi sebenarnya.
Penggunaan air purifier ini masih relevan.
Walaupun tidak ada COVID gitu loh.
Oke, jadi ini sebenarnya bisa dipakai.
Dalam situasi apa pun begitu ya, dok?
Situasi apa pun, terutama anak-anak.
Yang punya asma, gangguan.
Pernafasan. Saya banyak pasien yang
Terus menerus batuk, batuk, batuk.
Kualitas udara di rumahnya.
Kurang baik. Begitu dia menggunakan.
Air purifier yang cukup, yang mumpuni.
Ada ukuran-ukurannya nggak sih, Dok?
Misalnya di ruangan ini pakai berapa.
Air purifier di ruangan yang seperti.
Apa? Ada. Jadi kita sebenarnya ada yang
CADR itu dia adalah.
Bahwa yang bagus itu dalam.
Itu harus ada.
Lima kali pergantian udara gitu.
Dalam satu saat. Jadi.
CEDR-nya itu semakin tinggi semakin bagus.
Jadi berarti cepat-cepat udaranya digantikan.
Nah, kadang-kadang si
Bikin yang paling tinggi. Jadi yang paling tinggi.
CADR-nya tinggi, suaranya.
Berisik kadang-kadang. Oh, iya.
Makanya kita harus cari juga air purifier yang suaranya.
Nggak berisik, jadi bisa mengurangi.
Polusi juga iya. suara
Terutama pada saat tidur mungkin.
Terganggu ya dok. Jadi mungkin kualitas.
Udara baik, kualitas tidurnya tidak baik.
Sama aja turun juga imunnya kan. Iya.
Iya. Jadi memang.
Ada banyak sekali ya pembersih udara ini.
Di pasaran, jadi kita harus melihat.
Spesifikasinya begitu ya, dok? Harus melihat.
Spesifikasinya. Banyak sekali sekarang.
Apalagi langsung menjamur begitu ada COVID.
Langsung menjamur pembersih udara. Jadi kita.
Orang Indonesia harus belajar.
Membaca sama belajar.
Ada belajar periksa.
Kualitas. Kadang-kadang asal.
Namanya air purifier, oke, rame-rame.
Beli. Jadi kita harus lihat kualitasnya.
Kita harus lihat lembaga.
Independennya juga ada nilai.
AHAM-nya itu loh dari Associate Home.
Nilai-nilainya tergantung dari.
Si ADR-nya itu. Oke, jadi apa saja yang perlu kita
Perhatikan yang pertama.
Penggunaan HEPA filter itu yang paling penting ya.
Dok ya? Betul, karena ada yang lain-lain ada.
Itu bukan. Jadi yang bisa menyaring.
Virus itu yang ada HEPA filter saja.
Yang kedua? CADR-nya itu Clean Air Delivery.
Rate-nya itu. Gitu. Harus.
Ada gitu. Sama ukuran.
Ruangan kita lah. Nah.
Bicara soal kualitas udara ya, dok.
Nanti kalau pada saat sekarang mungkin.
Pada saat pandemi kurang ada aktivitas.
Di jalan mungkin cukup berpengaruh kepada.
Penurunan begitu ya.
Polusi udara, tapi nanti pada saat
Aktivitas kembali, naik lagi.
Begitu ya, Dok ya. Nah, ini.
Bagaimana supaya anak-anak bisa tetap mendapatkan.
Udara yang berkualitas begitu, dok.
Jadi air quality index kita ada.
Kalau outdoor itu sudah diukur sebenarnya.
Sama pemerintah. Dan Jakarta sebenarnya.
Kalau di luar mungkin kita bisa tetap pakai.
Masker buat anak kita, tapi yang kita harus jaga.
Ini di indoor. Karena kadang-kadang.
Indoor itu bisa lebih banyak.
Polutannya daripada di outdoor.
Kita nggak sadar kita.
Ngecat itu permukaan.
Permukaan meja yang dari.
Kayu dari kayu itu mengeluarkan zat-zat kimia loh.
Formaldehid itu yang bisa lama-lama.
Kita pakai deodoran semprot, kita pakai.
Parfum itu juga udah.
Apa namanya, udah polutan. Oke.
Belum lagi kelembapan yang tinggi di Indonesia.
Menyebabkan banyak jamur.
Atau kalau kita bau-bau yang.
Lembab-lembab itu bisa terhirup.
Jamurnya gitu. Makanya.
Dari asap masak.
Juga itu makanya bisa menimbulkan.
Penyakit infeksi atau.
Penyakit pernafasan, gangguan pernafasan pada anak-anak.
Jadi jangan berpikir anak-anak di rumah.
Terus pasti aman begitu kualitas.
Udara yang dihirup baik, ternyata tidak ya, Dok.
Tidak. Apalagi kita di rumah terus berarti kan.
Banyak kita lakukan. Kadang-kadang kan.
Kita suka senewan ya, ngecat rumah lah.
Apalah, apalah, beberes terus, bersih-bersih.
Semprot-semprot malah jadinya polusinya.
Makin tinggi, malah ada lagi gangguan.
Pernafasan. Makanya jangan heran anak di rumah aja.
Juga bisa tetap kena batuk pilek.
Bisa tetap kena demam gitu.
Oke, jadi tetap harus diperhatikan.
Kualitas udara di dalam rumah begitu ya dok ya.
Dengan penggunaan air purifier.
Ini kita berharapkan pandemi ini.
Bisa segera berakhir begitu ya, Dok, ya.
Dan kalaupun sudah tidak ada.
Pandemi, tetap penggunaan air purifier.
Ini disarankan untuk dipakai terus begitu ya, dok?
Tetap, tetap, karena seperti yang saya bilang.
Chemical juga banyak, bulu binatang.
Di kita banyak sekali dan debu itu banyak.
Banyak ada kayak tungau-tungaunya gitu.
Jadi tetap disarankan.
Makanya saya bilang sebenarnya dari sebelum COVID ini.
Kita udah sering.
Penggunaan air purifier ini.
Tapi mungkin sejak COVID ini baru lebih terasa gitu.
Dok, terakhir ini mungkin.
Kalau bisa dokter memberikan saran kepada.
Orang tua ini bagaimana caranya.
Untuk membantu atau mencegah anak-anak.
Supaya tidak tertular COVID begitu, dok.
Sarannya adalah tetap prokes ya.
Sebagaimana bisa menjauhi kerumunan.
Sebagaimana bisa menjauhi bertemu dengan orang-orang.
Karena kita tidak pernah bisa yakin.
Walaupun itu saudara kandung atau orang tua kita sendiri. Ya.
Jangan sampai membawa virus.
Kepada anak-anak karena.
Bisa menular, bisa tetap kena.
Ke orang yang sudah divaksinasi. Jadi Anda dan saya.
Bisa menjadi pembawa virus tetap gitu.
Yang membawa ke anak-anak.
Jadi ajarkan mereka.
Untuk hidup sehat dan jangan lupa jaga dari dalam.
Makan makanan bergizi, tetap berolahraga.
Baik, terima kasih Dokter Felicia untuk informasinya.
Semoga bermanfaat bagi pemirsa di rumah.
Dan pemirsa, jangan lengah, tetap jaga protokol kesehatan.
Selama beraktivitas, sebisa mungkin.
Tetap di rumah saja dan turut aktif.
Mencegah penularan COVID-19.
Demikian Dokter Menjawab kali ini.
Saya Lucia Saharuy undur diri, sampai jumpa.